Kali ngapain cari kakek cangkul di sini? Ingat gak ibu-ibu yang pas belanja katanya kakek cangkul.
Dimakaminya gak layak, hanyut di danau. Danaunya luas banget lagi. Kayaknya seharian gak
Kelar nih. Mendingan kita pencar aja yuk.
Bantuin saya galikan kubur. Aduh, aduh, aduh. Kakek.
Cangkung. Ih,
Eh, Pak Rete. Kenapa Pak Rete? Kayaknya capek amat. Masuk Angin Pak Rete. Iya nih. Nya. Sakit. Berapa hari ini kayaknya.
Kan begadang nih, biasalah casting 24 jam gitu saya. Oh.
Masuk angin kayaknya. Oh gitu, untung masuknya angin ya Pak Rete ya. Habis? Kalau masuk tentara kan lebih
Susah. Oh ya, saya mah nggak sanggup, itu mah terhormat atuh. Pak Rete, mau nggak saya bantuin hilang sakit-sakitnya?
Pak Rete. Diapain? Tenang, sama saya dipijitin ya. Au. Ayo bunyinya. Aduh. Aduh. Tenang, Pak Rete.
Sama Chris John ya? LS Pikal? Enggak. Salam. Aduh. Pak RT. Ya. Ah. Pak RT. Aduh.
Jauhan, yang jauhan. Tapi itu, Bu, Bu, Bu, Bu Ranti. Apa sih, Pansip? Ibu itu apa nggak takut apa ya?
Deket-deket sama Pak RT. Nanti kalau digangguin sama hantunya, hantu kakek cangkul gimana? Iya, betul.
Saya emang nggak percaya sama gitu-gituan, Pak Hansip. Masa zaman sekarang masih percaya sama
Tahayul yang begitu. Lagian karunya tuh, Pak Rete lagi sakit, masa kita diamin aja? Harus kita tolongin.
Sebaiknya bertetangga dengan Bu Ranti. Semua masalah akan beres. Iya.
Jadi Pak RT maksudnya modus ya sama saya? Enggak, saya bersyukur ini mah dekat.
Ah, tenang, tenang, tenang.
Udah Pak RT, kan yang sebelahnya belum.
Saya ada meeting dulu sebentar.
Pak RT, loh, Pak RT, loh.
Begitu tangannya, Pak Rete?
Suka gak enak deh kalau ngeliat muka sendiri yang cantiknya maksimal dan madaya.
Eh, ngomong-ngomong kemarin baju yang baru beli itu di mananya?
Ini kan cangkul.
Siapa yang naruh cangkul di sini?
Ada hantu kakek.
Enek apa? Tenang dulu, Bu.
Eh, tenang dulu, tenang dulu.
Kalian teh hansip kumaha sih?
Kalian teh kan harusnya sebagai pelindung dan pengayom masyarakat itu melindungi dari berbagai lapisan.
Termasuk Pak Rete.
Masa Pak Rete komandan kalian sekarang malah ditinggalin?
Kita itu sebagai hansip wajib mengabdi kepada masyarakat.
Dan melindungi siapa saja.
Barusan tuh Ibu Ranti tuh bilang kayak gitu.
Anak buahku tuh dua-duanya error.
Udah.
Pak Rete gimana sih bisa ngerekrut hansip kayak begini?
Maafin anak buah saya, Bu.
Anak buah maafin, maafin.
Nanti tunggu Lebaran.
Kakek cangkul ini. Aduh, mumet.
Ranti ya? Mestinya kita tuh jangan ninggalin Pak RT. Kasian kan Pak RT. Pak RT.
Itu sering nolongin.
Bos pernah minjem duit Bang Bos sama Pak RT. Waktu mami saya opname. Oh, jadi Pak RT pinjem duit. Betul di.
Ke sini. Kenapa masalah utang, masalah duit? Ah, udah. Pusing aku. Santai aja ngomel mulu.
Kakek. Bantuin saya buka ikan kubur.
Waduh, kakek cangkul. Jangan, Pak. Jangan dicangkul aku, Pak. Aku
Enggak mau. Bantuin saya galikan kubur. Aduh. Iya, Kek. Iya, Kek. Tak cariin kayak kuburannya. Kalau perlu.
Tak gali lagi yang baru. Oke. Kalian ikuti saya. Loh, melu ikut ke mana, Kek? Udah, Kek, terserah kakek dah. Masa yang gigit saya, Kek? Loh, tapi ikut ke mana? Ayo, Bang Bos, pelan-pelan aja, Bos. Aduh. Kali.
Ngapain cari kakek cangkul di sini? Ingat gak ibu-ibu yang pas belanja? Katanya kakek cangkul.
Dimakaminya gak layak, hanyut di danau.
Danaunya luas banget lagi. Kayaknya seharian gak kelar nih. Mendingan kita pencar aja yuk.
Udah, kalau gitu aku sama Adam nyarinya di sana. Kamu sama Rafa ke situ.
Cepetan dong, jangan main-main. Kakiku gila, udah gemeteran. Cepetan. Udah, Bos. Segitu aja capek. Pegang. Bukan Bang. Buang.
Ini lagi digali, Kek. Jangan diangkat lagi dong. Cepet, Bos.
Tenang, kek. Beres pokoknya.
Aku tuh punya anak buah gak sekolah dua-duanya nih. Jadi kayak gini kayak lemot. Tidak, Bos.
ayo kek ya kek ya kek ampun ya ampun
Ampun, Kek, ampun. Ini lagi.
canggul canggul canggul
itu bisa istirahat dengan tenanglu
Ah!
Ayo.
Aku tuh udah capek-capek.
Genit banget lagi megang.
Gak ada tanda-tandanya.
Jangan-jangan kakek cangkul itu.
Gak pernah lewat sini lagi.
Ali udah nemuin jejak duluan.
Udah kita cari lagi yuk.